Arus balik jarak jauh menggunakan kereta api mulai meningkat.
Puncak arus balik dengan moda transportasi ini diperkirakan akan terjadi besok hari Sabtu.
Joni Martinus bergabung melalui Zoom.
Selamat sore, Pak Joni.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore para pemirsa.
Salam sehat selalu dari kami.
Ya, selamat sore Bapak.
Salam sehat, terima kasih atas waktu Anda sore hari ini.
Pak Joni, sejauh ini sudah berapa banyak orang
Atau penumpang yang turun masuk ke Jakarta.
Dari seluruh stasiun yang ada di wilayah Daop.
Ya Mbak, memang pantauan kami ya di wilayah Jakarta ini.
Mulai kemarin memang cukup tinggi.
Kami melihat dari H+1 tanggal.
Itu sudah terlihat ada lonjakan arus balik Jakarta.
Di H+1 ada sekitar tiga.
kemudian di h plus dua tiga puluh sembilan
39 ribu. Kemudian di hari ini.
Naik lagi menjadi 40.000 ya.
Sekitar 40 ribu penumpang yang datang ke Daob 1 Jakarta.
Baik itu tiba di Pasar Senen.
Di Gambir, Jatinegara, Bekasi, dan stasiun lainnya.
Nah, kondisi ini kami pantau melalui manifest pemesanan tiket.
Ini akan tetap tinggi.
Itu sampai dengan hari Minggu nanti, Mbak.
Jadi memang kami melihat mulai hari ini dan esok sampai dengan hari Minggu itu.
Penumpang masih tinggi yang datang di Jakarta.
Apakah betul ada peningkatan arus penumpang yang datang?
Daripada yang pergi menggunakan moda transportasi ini, Pak Joni?
Ya, kalau kita lihat ya.
Kalau kita lihat kemarin, rata-rata keberangkatan itu ada sekitar.
36 ribu penumpang yang.
Kemudian kalau kita lihat baliknya ini.
Sekitar 39 sampai 40 ribu orang.
Jadi memang ada selisih, ada peningkatan ketika terjadi arus balik ini, Mbak.
Kalau kedatangan kereta itu waktunya sudah fix kan ya.
Tapi bagaimanapun pasti ada jam-jam sibuknya, kadang sore jam sibuknya.
Nah, ini apa yang kemudian diantisipasi oleh PT KAI di beberapa stasiun?
Untuk arus kedatangan.
Penumpang ini?
Ya, memang kalau kita lihat operasional kereta ya.
Baik di Senen maupun di Gambir terutama.
Yang memang ramai sekali melayani arus balik ini.
Kita mengoperasikan kereta api itu mulai dari subuh.
Dari mulai jam 4.30 sampai nanti jam.
Nah, banyak hal yang kita lakukan untuk tetap memastikan bahwa.
Pelayanan kereta api ini berjalan dengan aman dan lancar.
Di antaranya kami mengerahkan.
Tidak hanya di stasiun, juga di atas kereta api.
Dan juga di jalur jalur kereta api yang kami anggap teridentifikasi potensi bahaya.
Selain itu kami juga melibatkan seluruh pegawai kita ya.
Baik itu posko operasi, posko data, posko pelayanan penumpang.
Yang siap mobile stasiun-stasiun untuk memberikan layanan lebih kepada penumpang.
Termasuk juga kita jagakan posko kesehatan.
Untuk memastikan bahwa kondisi penumpang itu tetap dalam kondisi sehat.
Pak Joni, apa saja kendala yang ditemui oleh teman-teman petugas di lapangan?
Selama masa mudik dan juga arus balik ini?
Sejauh ini pantauan kami di semua stasiun.
Rata-rata kondisi pelayanan kereta api itu baik di arus mudik kemarin.
Maupun saat ini di arus balik itu berjalan dengan aman.
Aman dengan lancar, Pak.
Walaupun memang ada beberapa yang memang kami harus memberikan layanan ekstra.
Misalnya penumpang kan datang ke stasiun baru vaksin dosis kedua.
Kemudian mereka harus antigen.
Itu kita harus memberikan pelayanan.
Pelayanan seperti itu, memberikan arahan bahwa persyaratan.
Untuk menggunakan kereta api itu juga harus dilengkapi dengan syarat lain.
Tidak hanya cukup vaksin dosis kedua saja.
Nah, hal lain yang perlu kami juga katakan, kami mengatur flow antrian penumpang ya.
Sehingga pada saat penumpang masuk ke zona 2.
Itu tetap aktif.
Kemudian juga masuk ke peron, tetap aktif.
Tetap terjaga dengan baik.
Walaupun kondisi penumpang ramai, Mbak.
Ini kita atur sedemikian rupa.
Flow antriannya sehingga tetap dalam kondisi yang atur, tidak desakan.
Pak Joni, kapan kira-kira puncak arus balik melalui moda transportasi kereta akan terjadi yang masuk ke Jakarta?
Ya, sesungguhnya kalau kita bicara puncak arus balik ya, ini mulai hari ini sudah terjadi, Pak.
Jadi baik secara lokal, secara dari lokal Jakarta ya, yang datang ke Jakarta.
Maupun kalau kita bicara skup nasional.
Sungguhnya pada hari ini sudah jadi puncak arus balik.
Di mana pada hari ini tadi kami sebutkan.
Kalau secara nasional di tanggal 6.
Okupansi penumpang yang menggunakan kereta api untuk arus balik.
Ini ada sekitar 136 ribu penumpang.
Nah, dari 136.000 penumpang tersebut,
Di antaranya itu yang masuk ke Jakarta atau yang tiba di Jakarta.
Terus kalau kita bicara tentang keterisian.
Ya memang sudah melewati apa yang kita targetkan.
Karena memang ada, memang dinamis, Mbak.
Penumpang dinamis ini adalah.
Ada penumpang yang turun di suatu stasiun.
Maka tempat duduk yang tadi ditinggalkannya itu langsung terisi oleh penumpang lainnya.
Nah, kami prediksi.
Besok masih akan terjadi lonjakan penumpang di arus balik.
Dan lusa itu masih terjadi.
8 Mei.
Baik, 7 dan 8 Mei.
Baik, Pak Joni Martinus, terima kasih.
Sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Semoga semuanya berjalan baik.
Arus balik bisa tertangani dengan baik oleh KAI.
Terima kasih semuanya.